Dibutuhkan strategi tepat sebagai kunci menghadapi tantangan bisnis di masa depan.
Bersama Iwan Sunito, pengusaha properti multinasional akan membagikan tips dan pengalamannya mencapai kesuksesan berbisnis.
Daftarkan diri Anda di webinar The Secrets VIP Class bersama Iwan Sunito, dipandu oleh Frida Litwina, Sabtu 13 Juni jam 3 sore.